Aja atau bahkan sedetik aja kamu.
Suka sama aku. Dengar ya, gue gak pernah suka sedikit pun.
Detik pun atau sesaat pun sama lo. Lalu kenapa selama ini kamu selalu baik sama aku? Bahkan kamu nemenin aku ke makam kakak aku, kamu ngasih aku buku dongeng Timun Mas. Soalnya gue kasihan sama lo.
Kasian ngeliat lo sakit-sakitan, lo nggak punya teman.

Sama kamu. Karena gara-gara kamu, aku jadi sedih. Gara-gara kamu aku nggak berhenti nangis. Tapi gara-gara kamu juga aku nggak bisa berhenti ketawa.
Dan gara-gara kamu juga aku jadi senang.
Dan sampai kapan pun.

Baja, Baja lihat deh aku beli apa buat kamu.
Kamu yang apa-apaan?
Selama ini kan kamu gak pernah ngerokok.
Kamu tuh selalu jaga badan kamu.
Tapi sekarang kamu ngerokok, Baja.
Gak ada apa-apa juga.
Iya, Ja. Lo kenapa sih?
Baja, kalau kamu ada masalah, kamu cerita sama aku, sama Aldo.
Jangan kamu pendam sendiri dong.
Kan udah gue bilang gak ada apa-apa.
Bang Aja, kamu bohong.
Ini pasti semua gara-gara Ratu kan?
Bajak denger ya.
Kamu adalah orang yang paling bego yang pernah aku kenal, tau gak?
Ratu suka sama kamu dan kamu suka sama Ratu.
Terus sekarang kenapa kamu malah ngerokok di sini kayak orang tolol?
Kamu bilang dong Baja, kamu tuh suka sama Ratu, kamu datengin dia.
Kamu bilang kalau kamu sayang, bilang kalau kamu kangen, beres kan?
bajak kamu sudah selesai
Aku mau berterima kasih sama kamu.
Karena gara-gara kamu, aku jadi sedih.
Gara-gara kamu aku nggak berhenti nangis.
Tapi gara-gara kamu juga aku nggak bisa berhenti ketawa.
Dan gara-gara kamu juga aku jadi senang.
dan sampai kapanpun aku gak akan pernah nyesel suka sama kamu

Andai lu tahu perasaan gue yang sesungguhnya.
Daripada di rumah, aku keingetan terus sama Baja.
Mendingan aku ada di sini.
Di rumah lama ini aku bisa mengingat semua kenangan indah aku bersama Kak Dika.
Paling bentar lagi juga Kak Dika bakal kesusul kok sama Ratu.
Nanti kalau tinggi kamu udah segini.
Kakak akan kenalin kamu sama seseorang.
Iya, dia teman baik kakak.
Ganteng, tinggi, jago basket, matematik juga jago, pokoknya pinter, lengkap deh semuanya.
Aduh, pinter lagi, pinter lagi. Jago matematika pula.
Aduh, Kak Dika kan tahu Ratu tuh paling alergi deh sama matematik.
Tapi orangnya ganteng loh.
Iya, makasih ya Kak Dika ya. Tapi Ratu nggak mau.
Kok nggak mau sih? Kenapa?
Ratu udah suka sama seseorang. Hah? Ini kamu tuh kecil-kecil udah genit ya? Hah? Siapa pangeran kamu? Hah? Siapa? Rahasia. Ih, genit kamu ya? Ngomong aja tahu. Kecil-kecil udah genit. Genit. Kecil-kecil udah genit kamu ya. Kak, orang.
Pengen kakak kenalin ke aku itu sebenarnya.
Rama, kan? Kenapa kakak menganggap dia sebagai teman baik?
Menyebabkan Kak Dika meninggal.

Jodohin? Iya, gue punya kenalan cewek di mall. Dia itu SPG.
Konter kosmetik, cantik bodinya. Ah, Pamela Anderson mah lewat. Gimana? Mau nggak?
Lo mau, ntar lo gue anterin ke tempat kerjanya besok.
Ya, tapi Ja,
Gue udah pasti bisa ngelupain Ratu, itu pasti.
Tapi gue cuma butuh waktu.
Iya, tapi kalau ngelamun begini terus sama juga bohong.
Lo tuh butuh kesibukan, paling nggak ya lo mesti gue kenalin lah sama cewek lagi.
Jadi biar lo bisa lupain Ratu lah.
Ya gue tenang aja, Dok. Gue tuh bakal sekolah lagi.
Jadi begitu gue sibuk dengan sekolah, gue udah pasti lupa sama Ratu, dijamin.
Sekolah. Lu mau sekolah apaan?
Gue mau kuliah.
Apa? Kuliah? Lo mau kuliah?
Aduh, Ja, lo mikir dong. Sekarang umur lo tuh udah
Kalau kuliah paling nggak 5 tahun lagi lo baru lulus.
Terus yang mau biayain lo kuliah siapa? Lo gak kasihan sama nyokap lo?
Hah? Nggak apa-apa lah kayak gini, kita sehari-hari kerja kayak gini.
Tapi kan paling nggak kita ada uang buat makan, Ja.
Kalau lo kuliah belum tentu lo.
Selesai kuliah langsung dapat kerjaan.
Ra, kamu kemarin ngapain ke rumah kamu yang lama, Ra?
Ya, nggak ada yang penting sih, cuma kangen-kangenan aja sama suasana di sana.
Apalagi aku kangen banget sama Kak Dika.
Oh iya, Rosa sama kakak kamu dulunya teman sekelas ya?
Iya, mereka deket kok.
Terus Rosa bilang sama aku, katanya kakak kamu dulu punya teman dekat yang namanya Rama. Benar?
Rama, dia bukan sahabat kakakku. Justru karena dia kakakku meninggal.
Tapi sayangnya aku sama sekali belum pernah ketemu sama yang namanya Rama.
Temen kamu Rosa itu pasti kenal kan sama Rama?
Aku boleh minta tolong? Kamu mintain alamatnya Rama.
Kalau gue bisa menemukan Rama, pasti Ratu akan berterima kasih banget sama gue.
Dan mungkin dia mau membukakan hatinya kembali buat gue.
Kenapa sih, Gar?
Rama itu ada di mana sih? Gimana caranya gue bisa ngubungin dia, Ros?
Lu belum ngasih tau Edgar kan kalau kita udah kenal?
Kalau misalnya belum, jangan ya. Bilang aja kita teman SMA.
Rama, kamu ngapain nyariin dia?
Ratu bilang dia pengen banget ketemu sama sahabat kakaknya itu.
Ya, gue pengen bantuin Ratu. Lo bisa kasih tau gue alamatnya Rama kan?
Enggak, aku nggak punya alamat rumahnya.
Ya udah, kalau gitu nomor teleponnya aja. Lo pasti tahu kan?
Telepon, enggak juga. Dulu pernah punya, tapi katanya handphonenya hilang.
Jadi aku nggak tahu caranya ngubungin dia ke mana.
Sorry ya, aku visit dulu.